Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.
Proses tokok sagu biasanya dilakukan kaum pria.
Beragam lauk disajikan pada etalase yang siap untuk dipilih.
Karena kemerdekaan itu tidak bisa ditukar.
Itu dari Kosasi ngambil aku untuk ke Semarang.
Ya orang latihan aja nggak pernah dijalanin kok.
Soalnya setelah dia main sama Stapak pun.